Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Anda penggemar mobil mewah?
Ingin memiliki tapi tidak mampu membeli.
Tidak perlu khawatir.
Di Gunung Kidul, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Anda bisa membeli Lamborghini dengan harga yang super murah.
Hanya saja Lamborghini made in Gunung Kidul ini bukanlah barang asli.
Meski belum dicat dan dipasang kaca.
Namun melihat bentuknya,
Imajinasi kita langsung tertuju pada Lamborghini Aventador.
Mobil super mewah seharga 8 miliar lebih.
Dan jangan kaget jika mengetahui pembuatnya hanya seorang lulusan SMP.
Tangan dingin lulusan SMP Muhammadiyah 1 Pelayan ini.
Telah menghasilkan empat replika Lamborghini Aventador.
Dua di antaranya dipesan warga Daerah Istimewa Yogyakarta.
Dan dibuat di bengkelnya Dusun Nogosari 3, Desa Bandung, Kecamatan Playen.
Namun Anda harus sabar.
Untuk satu unit mobil replika Lamborghini Aventador.
Suharyanto dan timnya butuh waktu 8 bulan.
Kalau total waktunya itu 8 bulan.
Karena yang 2 sampai 3 minggu bikin skala dulu.
Jadi permintaan konsumen jenisnya mobil apa.
Baru kita skala.
Sudah ketemu skalanya.
Baru bisa kita proses pemotongan platnya.
Baru kita press.
Udah gitu nanti tinggal ngerakit ke bodinya.
Untuk bodi, Suharyanto menggunakan pelat besi yang ia potong sendiri.
Adapun untuk mesin,
Pemesan biasanya membawa sendiri mobil yang akan dimodifikasi.
Hanya kaca yang harus Suharyanto pesan ke karoseri.
Pengalaman kerja Suharyanto di sejumlah bengkel.
Dan prestasinya di berbagai kontes mobil.
Menjadikan setiap tahap pembuatan menjadi mudah.
Begitupun dengan dokumen mobil.
Sepanjang ada surat keterangan perubahan warna cat, bentuk,
Serta keterangan lain, mobil tetap aman dari urusan.
Belum ada sih.
Kalau kemarin ya sedikit.
Transmisi antara gigi 1, 2, 3 mundur.
Nah, itu perlu.
Bukan ada kesulitan.
Cuma perlu penanganan yang lebih ekstra.
Untuk menghasilkan replika Lamborghini Aventador yang bagus.
Suharyanto menyarankan menggunakan mesin sedan.
Berkapasitas 2000 cc ke atas.
Jenis mobilnya yang pasti 2000 cc ke atas. Contohnya ya seperti Galant Hiu, terus kalau merek lain ya Honda Accord yang di atas 2000 cc, atau kalau Mazda ya Kronos yang V6.
Bagus, semakin cc-nya semakin tinggi semakin bagus.
Nah, untuk harga, Suharyanto mematok angka 300 sampai 350 juta per unitnya.
Harga ini tidak termasuk harga mesin dan rangka yang biasanya sudah disediakan pembeli.
Namun harga itu bisa berubah jika Anda menginginkan bahan lain.
Untuk membuat replika Lamborghini ini semakin wah.
Tergantung apa yang mau dimasukkan ke mobil itu.
Cakramnya mau pakai yang apa.
Terus air suspensinya mau ganti apa enggak.
Mau yang pakai airsus atau yang pakai spiral gitu kan.
Itu nanti udah membengkak biayanya.
Meski jika dihitung biayanya cukup untuk membeli dua mobil baru.
Namun dibandingkan dengan harga Lamborghini Aventador asli yang mencapai 8 miliar,
Sudah pasti Lamborghini Made in Gunung Kidul ini jauh lebih murah.
Teguh Supriyadi, Gunung Kidul,
Daerah Istimewa Yogyakarta.